Garuda Indonesia akan mengoperasikan penerbangan Jakarta-London pulang pergi secara non-stop mulai 31 Oktober 2017.
Sebelumnya penerbangan Garuda Indonesia dari Jakarta menuju London harus transit dulu di Singapura.
Direktur Utama Garuda Indonesia Pahala Nugraha Mansuri dikutip Detik Finance mengungkapkan.
Garuda Indonesia akan menjadi satu-satunya maskapai yang memiliki layanan penerbangan non-stop tercepat.
Nyaman, dan efisien dari Indonesia ke Inggris dan negara Eropa lain dengan durasi penerbangan di bawah 15 jam.
Pahala menambahkan, penerbangan non-stop Jakarta-London telah menjadi prioritas utama perusahaan sejak dibuka kembali rute penerbangan tersebut.
Apalagi sejak beroperasinya Terminal 3 baru di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Yang saat ini telah menjadi hub utama Garuda Indonesia untuk perjalanan internasional dan domestik.
Garuda Indonesia akan melayani penerbangan non-stop dari
Dan menuju London Heathrow sebanyak 3 kali per minggu dengan menggunakan pesawat Boeing 777-300ER berkapasitas sebanyak 314 penumpang.